Kenapa sih? Kok kayaknya serius banget?
Oh, Cindy bete. Bete sama Bobby.
Loh, kenapa? Kamu ditinggal di jalan?
Enggak, Om, bukan gitu.
Jadi gini, Bobby itu kan laptopnya rusak.
Terus mau pinjem ke Cindy.
Nah, ternyata Cindy lupa laptopnya lagi dipinjam sama teman.
Giliran Cindy mau nganterin udah bisa laptopnya.
Bobinya gak mau, kayaknya sih ngambek.
Makanya kan Cindy bete.
Oh ya udah, nanti Om tegur dia.
Om sebenarnya udah ngomongin soal lamarannya ke Cindy belum sih?
Ya udah dong. Oh, tante malah mendukung.
Terserah kamu aja.
Kalau kamu memang sayang dan berbakti sama mami dan papi.
Pertimbangkan permintaannya papimu itu.
Jangan kamu menyesal kalau sampai terlambat.
Papi udah mulai jorok nih mainnya nih.
Udah bawa-bawa mami.
Ngagetin aja sih kamu.
Orang kalau lagi nggak ngerencanain sesuatu pasti nggak bakal kaget, Pi.
Bobby tahu nih, pasti Papi mau ngelancarin trik-trik baru ya, Pi.
Hati-hati ntar jadi bumerang buat papi.
Ntar malah papi yang kena sendiri.
Papi nggak punya trik apa-apa. Kamu jangan sok tahu kamu.
Bobby tahu, Pi.
Kalau kayak gitu ceritanya, kasian dong Mami.
Papi bohongin terus.
Waduh, panjang kali.
Tapi Bobby nggak percaya.
Bobby nggak percayaan kayak Mami.
Loh, ide soal Profesor Beli Beli kan datang dari kamu kan?
Maksud papi sih nggak begitu.
Tapi Papi kan sudah pernah bilang.
Papi akan melakukan apa saja supaya kamu mau melamar Cindy.
Cindy mau menghapus video yang ada papi.
Pi, terserah deh.
Tapi jangan harap.
Jangan papi harap Bobby mau ngelamar Cindy.
Bobby mau kampus dulu.
Nggak bisa, nggak ada.
Masuk bapak kalah sama anaknya, nggak ada tuh.
Tapi heran juga sih.
Tapi sekarang saya boleh apa saja.
Hai Cindy, what's up?
Aku lagi on the way ke rumah kamu nih.
Kamu mau titip sesuatu nggak?
Mau ke rumah aku mau ngapain?
Ih, kamu kok gitu banget sih nanyanya.
Ya kan ada orang mau ke rumah aku nih, aku mau nanya, mau ngapain gitu.
Iya kan semalam aku gak enak sama kamu.
Ini aku mau nganterin laptop buat kamu, sayang.
Cindy, jadi orang tuh nggak usah maksa-maksa deh.
Gak baik tau gak?
Kalau aku nggak mau, nggak usah dipaksa dong.
Kalau aku bilang nggak perlu berarti nggak perlu.
Ih, kamu nih ya bener-bener. Kenapa sih gak pernah ngargain niat baik aku?
Ingat ya Bobby, kamu tuh udah ikrar sama aku.
Ikrar apaan? Sin, aku tuh cuman baca tulisan yang kamu bikin.
Bukan dari niat aku sendiri.
Apa perlu nih videonya aku kasih tunjuk ke mami papi kamu?
Yaudah silakan biar mereka semua pada tahu deh.
Yaudah deh, soal laptop aku emang gak bisa maksa kamu.
Tapi lihat aja, bentar lagi ada sesuatu yang gak bisa kamu hindari.
Papi kamu belum kasih tahu kamu.
Kalau kamu bentar lagi bakal ngelamar aku.
Cindy, terserah kamu deh ya.
Tapi kalau urusan lamar-melamar, aku udah bilang sama Papi, aku nggak mau. Oke?
Waduh, adegan apa lagi nih, Om?
Kayaknya romantis banget nih, harusnya Cindy rekam tadi ya.
Nyabutin uban banyak sekali ya, Tin ya.
Enje, Pak. Mbak Cindy mau minum apa?
Saya ada urusan sama majikan kamu.
Urusan membantu sana di belakang.
Tin, ke belakang dulu, Tin.
Kenapa, Cin? Kok
Kayaknya serius banget.
Loh, kenapa? Kamu ditinggal di jalan?
Enggak, Om, bukan gitu.
Jadi gini, Bobby itu kan laptopnya rusak.
Terus mau pinjem ke Cindy.
Nah, ternyata Cindy lupa laptopnya lagi dipinjam sama teman.
Giliran Cindy mau nganterin udah bisa laptopnya.
Bobinya gak mau, kayaknya sih ngambek.
Makanya kan Cindy bete.
Oh ya udah, nanti Om tegur dia.
Udah ngomongin soal lamarannya ke Cindy belum sih?
Ya udah dong.
Tante malah mendukung.
Tapi kok kayak gitu sih perlakuannya Bobby ke Cindy?
Cindy kan jadi bete.
Terus kalau Cindy bete, Cindy bisa nekat loh, Om.
Itu videonya Om sama.
Bisa jalan ke tante.
Jangan dong, nggak usah, nggak usah.
Om akan paksa Bobby segera ngelamar kamu.
Makanya Bobby kayak gitu ke Cindy.
Udah ah, sini udah capek sabarnya.
Udah mending Cindy ke butiknya tante.
Terus kasih lihat video deh.
Jangan, jangan.
Nanti tambah ruyem.
Om janji Om akan segera ngomong sama Bobby ya.
Udah Om, sini pergi aja.
Eh, ini.
Tahan, Bo. Tahan.
Rumahnya jauh toh, Ndoro?
Jadi Non itu hamil?
Kok naik mobil sih hamil?
Gimana sih mau ngelakuin ini malah mau dipecat.
Saya jadi bingung.
Kita lihat aja siapa lebih kuat.
Jangan ngeremahin kekuatan cewek.
Ini kayaknya kurang rapi deh.
Nanti harus diperbaiki.
Eh, kita lanjutkan lagi ini nanti ya.
Kamu cek dulu kain-kain songket yang baru datang.
Ya, nanti kita lanjutkan ini.
Cindy bete deh sama Bobby.
Bobby tuh gak pernah nganggep Cindy ada di hidupnya dia gitu, Tante.
Nanti tante ingatkan lagi sama dia ya.
Dia mungkin lagi nyusun skripsi, jadi kurang waktunya buat kamu.
Dia ini kan lagi nyusun skripsi untuk masa depan kalian juga.
Tapi Cindy juga kesel tuh sama Om.
Kesel sama Om kenapa?
Iya, jadi kan si Om itu janji sama Cindy.
Katanya dia bakal ngomong sama Bobby supaya Bobby itu cepet-cepet ngelamar Cindy.
Tapi kayaknya om itu gak pernah serius.
Oh, kalau itu sih tante juga udah tahu.
Eh, kamu jangan neken neken om dulu ya.
Dia itu kondisinya lagi kurang baik.
Sini perhatikan nih ya, Tante.
Kayaknya tante itu harus lebih tegas deh sama om.
Tante lihat sendiri aja videonya.
Papi duduk sini dulu.
Biar tante tahu.